Sebuah rumah di Pacitan rata dengan tanah setelah tertimbun longsor dari atas tebing.
Selain menimbun rumah, 4 penghuni rumah tewas di lokasi kejadian.
Proses evakuasi pun berlangsung dramatis.
Petugas gabungan dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah bersama TNI, Polri, Basarnas, dan relawan.
Terus melakukan pencarian korban Miskiman, warga desa Sidomulyo, Pacitan yang tertimbun longsor.
Korban berjumlah 4 orang, yakni Miskiman dan Sogira istrinya, serta dua lansia lainnya, yakni Bogiem dan Katinam.
Menurut warga, longsor menimbun empat korban saat mereka sedang tertidur pulas di dalam rumah.
Petugas terpaksa mendatangkan satu alat berat ke lokasi untuk mengevakuasi jasad Miskiman.
Karena korban tertimbun tanah bercampur dinding rumah.
Keempat korban akhirnya berhasil ditemukan 4 jam kemudian.
Dan langsung dimakamkan tanpa melalui proses identifikasi.
Sementara puluhan warga dan tim SAR terus membersihkan material longsor yang sempat menimbun jalur lintas selatan.
Menuju Kabupaten Trenggalek di Desa Kayen, Kecamatan Pacitan.
Tak hanya tanah bercampur batu, sejumlah batang pohon berukuran besar juga ikut berserakan di jalan hingga membahayakan keselamatan pengguna jalan.
Pemda Pacitan sengaja mempercepat pembersihan sebab sebelumnya separuh medan jalan tertutup material longsor.
Sebelumnya, akibat diguyur hujan deras, sejumlah desa di Pacitan diterjang longsor dan banjir.
Selain menimbun sejumlah rumah, banjir dan longsor juga memutus beberapa akses antar desa.
Dan membuat sebagian warga mengungsi.
Catur Priambodo, Pacitan.
Sementara pasca diterjang banjir bandang, sejumlah warga di Pacitan yang mengungsi mulai membersihkan rumahnya masing-masing.
Meski banjir telah surut, beberapa fasilitas kesehatan belum bisa berfungsi maksimal karena tertimbun material lumpur.
Sejumlah warga dan petugas kesehatan Puskesmas Kebon Agung terus membersihkan sejumlah ruangan di puskesmas.
Pasca diterjang banjir bandang yang terjadi di Pacitan beberapa hari lalu.
Meski banjir sudah surut, namun lumpur bekas banjir masih memenuhi sejumlah ruangan.
Termasuk merusak sejumlah alat kesehatan puskesmas.
Akibatnya, pelayanan dihentikan untuk sementara.
Sementara sejumlah warga beberapa desa mulai membersihkan lumpur yang terbawa banjir bandang yang telah surut.
Sebagian warga yang sempat mengungsi mulai kembali ke rumah masing-masing yang terendam banjir hingga 1 meter.
Meski banjir sudah surut, namun warga tetap was-was karena banjir susulan masih bisa terjadi sewaktu-waktu.
Sebelumnya, hujan deras yang mengguyur Kabupaten Pacitan merendam 5 desa di Kecamatan Pacitan.
Dan Kecamatan Kayen.
Akibat banjir bandang ini, ratusan kepala keluarga mengungsi karena ketinggian banjir mencapai 1 meter.
Catur Priambodo, Pacitan.